Kenapa lagi Andini Karisma Putri? Tadi bilang katanya saya yang suruh suapin kamu. Sekarang udah.
Saya mau suapin kamu gak mau makan. Gak mau. Aku gak mau pakai sendok garpu, maunya pakai tangan.
Ya udah ya. Pakai tangan ya. Udah cuci tangan? Udah. Aduh, yang lagi hamil.
Macan tutul.
Mau nambah lagi nggak?
Sampai 9 bulan ya, Mas, suapin aku terus.
Kenapa perutnya?
Atau agak sakit apa karena rendang kali ya?
Rendangnya agak pedes kan?
Ya udah ke dokter ya.
Ngapain harus ke dokter? Nggak usah.
Ya kan sakit perutnya. Ya, kenapa-napa?
Ya tapi kan gak apa-apa harus ke dokter dong, Mas.
Ya udah istirahat.
Di 17.
Pernikahan kita.
Kamu sekarang sudah.
Dan aku berdoa semoga kita bisa ngerayain.
Di pernikahan kita berikutnya.
Udah 8 bulan.
Di 88 bulan.
Bulan berikutnya. 888.
Bulan itu udah kamu hitung belum berapa tahun?

Umur kita udah 100 tahun lebih.
Berarti kita panjang umur dong.
Aku potongin, kamu makan ya.
Enggak, ini dikit.
Ini suapan pertama.
Di 7 bulan pernikahan kita.
Sampai kita udah jadi oma dan opa.
Kita akan selalu suap-suapan. Kamu jangan bosan ya. Amin. Gantian saya suapin ya. Terima kasih ya. Sudah mau.
Di doa aku merindukan.
Kan? Punya. Banget sendiri. Nggak mau. Maunya disuapin. Atau nggak semalaman aku akan mangap.
Menanti denganmu dari jauh bersama dia.